Ya, fotografi masih menjadi salah satu hobi yang digemari oleh masyarakat.
Terbukti dengan masih ramainya event fotografi di berbagai kota di Indonesia.
Di Bandung, ratusan fotografer berkumpul pada event bertajuk Bandung Lautan Fotografer.
Ratusan fotografer, baik yang berasal dari komunitas atau perorangan, sudah berkumpul sejak Minggu pagi.
Untuk ikut serta pada event Bandung Lautan Fotografer di Gedung Sate, Kota Bandung.
Tidak hanya dari kota Bandung, ratusan fotografer ini juga datang dari kota lain.
Seperti Jakarta, Bogor, dan Surabaya.
Acara ini dibuka oleh Gubernur Jawa Barat, Ahmad Heryawan.
Sekarang tidak ada lagi yang tidak transparan, tidak ada lagi yang tidak terlihat.
Sepanjang publik menyaksikan, kemudian publik mengambil gambarnya, mengambil merekam keadaannya.
Itu adalah tentu saja bagian dari keterbukaan.
Hanya saja kita ingin semuanya dalam koridor pertanggungjawaban.
Ya, kredibilitasnya dipertahankan dengan baik, moralitasnya dipertahankan dengan baik.
Selain sesi foto model dan lomba foto, acara ini juga dijadikan sarana fotografer untuk bersilaturahmi dengan fotografer lainnya.
Berbagai isu seperti bisnis fotografi turut menjadi pembahasan mereka.
Dari segi bisnis, selain perkembangan teknologi.
Serta perkembangan persaingan. Selain itu mungkin daya kreativitas.
Mungkinnya kalau derivatives sudah tidak bisa bertahan, mungkin akan salah saing untuk.
Bandung Lautan Fotografer merupakan acara tahunan yang sudah dimulai sejak tahun 2000.
Acara ini bertujuan sebagai ajang silaturahmi fotografer dari seluruh Indonesia.
Franky Wijaya, Bandung.